Saya minta maaf, Pak. Tapi Pak Remon salah paham.
Mel sama sekali nggak melakukan itu.
Ibu gak perlu jelasin apa-apa lagi kok ke Daddy.
Daddy berhak marah sama aku atas apa yang aku lakuin ke ibu sama Putri.
Putri usus goreng, aku kangen deh sama kamu.
Kita bisa ketemuan lagi.
Istirahat, batu bata. Jangan main HP terus.
Aku juga kangen sama kamu.
Please banget jangan tinggalin Daddy ya.
Dia itu bener-bener cinta banget sama ibu.
Bu, boleh kan saya panggil ibu?
Akhirnya lo bisa jadian sama pangeran.
Suatu saat nanti lo ada masalah, lo jangan sungkan bilang ke gue ya.
Karena gue adalah sahabat.
Daddy gak pernah ngajarin kamu untuk kasar sama orang tua.
Enough.
Daddy nyesel punya anak seperti kamu.
Dad, kasih aku waktu untuk jelasin dikit lah.
Kamu ikut Jojo atau Daddy cabut fasilitas kamu.
Pak Raymond, maaf, Pak.
Mel sudah sangat keterlaluan.
Saya udah gak bisa ngurus dia. Saya benar-benar kewalahan.
Tapi kejadiannya, Pak.
Sebentar, Bu Nawang.
Mel pasrah banget ditarik Om Jojo dan Om Raymond.
Kok dia kayak kelihatan sedih gitu ya?
Gue terlalu kenal sama Mel.
Gak mungkin dia bisa tiba-tiba sejenak itu.
I think so too.
Siapa sih?
Tahu, gayanya aneh banget.
Kayaknya dia bukan mahasiswi di sini deh.
Gue gak pernah lihat dia di sini tuh.
Kalau dari gayanya sih bukan anak kampus.
Rada-rada kemse gitu deh.
Lo kira gue gak bisa denger apa yang lo omongin, ha?
Gak usah gayaan deh lo.
Emang kenapa kalau gue bukan anak kampus ini?
Mending lapor security aja.
Biar dia diperiksa.
Anak kampus ini atau penyusup?
Mulut lo dijaga ya berdua.
Iya mbak, ada apa?
Kayaknya dia bukan mahasiswa di kampus ini.
Mendingan Bapak suruh pergi deh.
Takutnya dia bikin masalah di kampus ini.
Siapa yang nyari masalah di sini, ha?
Kalian nyolot duluan kok jadi gue yang disalahin sih?
Apa Mbak mahasiswi di sini?
Apa bisa ditunjukkan kartu mahasiswanya?
Karena gue gak punya lagi tuh kartu mahasiswa.
Aji udah masuk kelas lagi.
Kalau begitu Mbak sekarang ikut saya.
Kasihan deh lo.
Kita langsung pulang aja Pak Udin ya.
Ini kan kode negara Aussie.
Siapa yang telepon aku dari Aussie?
Saya bicara dengan siapa ya?
Oh, jadi kamu teman SMA nya Rizky?
Tante baru ingat kamu sekarang.
Ada apa Naomi telepon tante?
Ke mana pangeran ya?
Kok ruangannya kosong?
Loh, bukannya barusan pangeran sudah pulang?
Ya, karena administrasinya sudah selesai.
Makanya diizinkan pulang.
Jangan-jangan pangeran kabur karena nggak mau pulang sama aku ke apartemen.
Kira-kira udah berapa lama dia keluar dari sini?
Sudah 10 menit yang lalu, Pak.
Mungkin dia belum jauh dan aku masih bisa nyusulin.
Ya udah sus, makasih ya.
Kamu itu bener-bener ya, Mel ya.
Hampir kamu menampar Bu Nawang depan semua orang.
Tapi Pak Remon salah paham.
Mel sama sekali nggak melakukan itu.
Ibu gak perlu jelasin apa-apa lagi kok ke Daddy.
Berhak marah sama aku atas apa yang aku lakuin ke ibu sama Putri.
Sebentar lagi shift kerja gue selesai.
Tadi siang Pangeran ngabarin kalau sore ini dia udah boleh pulang.
Maksudnya balik ke rumah dia atau ke rumah Pak Regar ya?
ya pak mak

Tiga pas.
Saya mau pesan.
Kan shift kerja gue selesai nih. Ya.
Jadi lo tolong layanin ibu ini ya.
Dibantu sama teman saya ya, Bu.
Silakan, mau pesen apa, Pak? Ini, Pak. Lama.
Banget si Gio.
Katanya janjian di sini.
Jam segini belum datang-datang juga.
Lama banget sih, Ji.
Gara-gara ada urusan dulu.
Langsung berangkat ke kampus.
Tapi perut gue lapar nih.
Kita cari makan dulu yuk.
Gak usah repot-repot cari makan kali.
Kan gue selalu bawa cemilan favorit gue di tas.
Pangeran tuh pulangnya ke mana?
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.